Setelah mewacanakan pembangunan proyek kompleks parlemen.
Dewan Perwakilan Rakyat kini tengah menggagas.
Pembentukan sekolah parlemen bagi anggota dewan.
Sekolah parlemen ini dimaksudkan untuk meningkatkan kualitas kinerja anggota legislatif.
Agar memenuhi ekspektasi publik.
Meski begitu, sejumlah anggota dewan menolak dan mengkritik usulan itu.
Ketua DPR Ade Komarudin menyatakan gagasan membuat sekolah parlemen.
Dimunculkan guna meningkatkan kualitas anggota dewan.
Apalagi kini banyak kader dari kalangan artis yang dikambing hitamkan.
Sebagai penyebab minimnya kinerja legislasi.
Sekolah parlemen rencananya diperuntukkan bagi seluruh anggota DPR dan DPRD se-Indonesia.
Nanti soal anggaran paling kita, itu kan kita tinggal mempermak aja yang sudah ada.
Ya, nanti di sana pokoknya harus seperti kampus yang pada umumnya.
Selama ini kan Wisma Kopo.
Mempersiapkan legislator yang mumpuni sebenarnya merupakan tugas dari partai politik.
Terkait hal ini, Ade menegaskan sekolah parlemen tidak akan tumpang tindih dengan tugas partai.
Meski baru sebatas gagasan, wacana ini langsung mendapat kritik dari sejumlah fraksi di parlemen.
Selain menilai seleksi calon legislatif merupakan ranah partai.
Fraksi juga turut menyoroti adanya pemborosan anggaran di tengah situasi ekonomi Indonesia.
Yang masih butuh banyak pemangkasan.
Menurut hemat saya itu memang menjadi ranahnya partai politik ya.
Karena rekrutmen dan seleksi para calon anggota legislatif adalah kewenangan partai politik.
Dan sudah seharusnya partai politik yang mendidik mereka untuk memiliki kemampuan menjadi anggota parlemen.
Dan itulah sebabnya maka ini terkait dana banpol sebenarnya.
Kalau toh pemerintah nanti bersetuju bahwa ada kenaikan dana banpol, sekurang-kurangnya digunakan untuk tiga hal.
Ini yang harus menurut saya dikaji lebih mendalam.
Jangan sampai overlapping.
Karena kalau overlapping nanti kesannya kan menghamburkan anggaran.
Karena yang di partai pun itu kan dibiayai dari dana banpol yang asalnya dari APBN dan APBD.
Kalau DPR bikin sendiri, dananya kan juga dari APBN.

Untuk ikut sekolah parlemen, untuk ikut rapat.

Forum Masyarakat Peduli Parlemen menilai gagasan sekolah parlemen dilatar belakangi oleh kinerja anggota dewan yang kian minim, termasuk untuk tingkat kedisiplinan.
Jika direalisasikan memang bermanfaat.
Tapi program sekolah parlemen dianggap mubazir dan buang-buang anggaran.
Jangankan untuk ikut sekolah parlemen, untuk ikut.
Rapat aja banyak yang nggak hadir kok. Ya kan?
Di dalam forum-forum DPR aja cuma duduk sebentar berhenti.
Yang aktif dalam setiap peraturan daerah.
Yang perlu didorong oleh pimpinan DPR adalah gagasan Ketua DPR periode sebelumnya, yaitu.
Reformasi kelembagaan DPR harus benar-benar berjalan efektif.
Tidak hanya itu, fungsi kesekjenan juga perlu diperkuat.
Menjadi lembaga pendukung tugas kedewanan dan modernisasi sistem informasi serta keahlian.
Heranov Al Bashir, Jakarta.